Palastri membenturkan kepalanya di tembok.
Lastri bunuh diri.
Dengan membenturkan kepalanya di dinding, Ndoro.
Naga Puspa yang terbalik.
Tidak ada cara lain.
Aku harus menggunakan jurus Naga Puspa.
Tak kusangka secepat itu kau membuka.
Jurus Naga Puspa tingkat 2.
Baiklah kalau begitu.
Ini juga saatnya aku akan menaikkan tingkatan jurus.